Jombang. Ya, Tomo, apakah Anda bisa menceritakan sedikit terkait dengan background ataupun bagaimana kejadian dugaan pelaku pencabulan santriwati ini?
Kasus ini sebenarnya sudah berjalan hampir 2 tahun lebih.
Adanya laporan dari beberapa santriwati yang mengaku menjadi korban tindak asusila dari SMA, MSA ya.
Notabene anak dari pengasuh.
Kasus ini sempat berlarut-larut karena MSA yang sudah ditetapkan tersangka terus melakukan perlawanan.
Ini mangkir terhadap panggilan dari pihak penyidik.
Terakhir, akhirnya penyidik Polda Jatim menetapkan MSA ini sebagai pencarian orang ada di.
Ya Tomo, berapa petugas ataupun aparat gabungan yang sudah diturunkan untuk penangkapan anak kiai pelaku pencabulan santriwati ini?
Kalau ya belum bisa dipastikan ya, tapi ini di kisaran angka 1 sampai 400 personil dari Brimob Polda Jatim gabungan sama Polres Jombang.
Sampai saat ini bisa saya tambahkan, Maggie.
Aparat sudah berhasil menyisir dan memasuki lingkungan Pondok Pesantren Shiddiqiyyah.
Dan terus melakukan penggeledahan.
namun sejauh ini belum berhasil menyesir dan memasuki lingkungan pondok pesantren siti kia
dan juga berhasil ditemukan
Yang kami kumpulkan terakhir tadi.
Teman-teman aparat bergeser ke titik lain.
Yang menjadi bagian dari Pondok Pesantren Shiddiqiyyah ini di wilayah Ploso sana.
Apa yang menjadikan aparat petugas tempat ini susah untuk menangkap pelaku pencabulan santriwati ini, Tomo?
Melakukan perlawanan dan tidak pernah mau mendatangi penyidik melalui panggilan penyidik.
Upaya dari para pengikutnya ini untuk.
Beberapa kali dilakukan.
Penangkapan anak kiai pelaku pencabulan santriwati.
Terima kasih jurnalis Transmedia atas laporan Anda.
Sutomo Raharjo atas laporan Anda di Jombang, Jawa Timur.
Terima kasih atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.